Kita beralih kembali ke informasi haji.
Setelah melalui sejumlah pertimbangan, salah satunya masih berlangsungnya masa pandemi,
Pemerintah hari ini memutuskan membatalkan pemberangkatan calon jemaah haji tahun 2022.
Hal ini disampaikan Menteri Agama Yaqut Cholil Qoumas pada Kamis siang.
Pembatalan ini merupakan hasil rapat Kemenag dengan Komisi 8 DPR RI.
Tingginya kasus COVID-19 menjadi salah satu alasan pemerintah.
Belum dapat menjamin keselamatan jemaah haji di Tanah Suci.
Pemerintah Arab Saudi juga belum mengizinkan penerbangan langsung dari Indonesia.
Serta tidak memberikan kuota bagi jemaah haji Indonesia.
Menetapkan pembatalan keberangkatan jemaah haji pada penyelenggaraan ibadah haji.
Tahun 1442 Hijriah atau 2021 Masehi.
Bagi warga negara Indonesia yang menggunakan kuota haji Indonesia dan kuota haji lainnya.